Sekali lagi aku minta maaf.
Aku benar-benar tidak tahu kalau Jaka Tarub itu.
Mohon maaf, Kanjeng Ratu.
Selalu Mutan mengutus Nyi Sari.
Untuk bertemu dengan Kanjeng Ratu.
Ada apa Senopati Pudaksari?
Kau terlihat begitu khawatir.
Terima kasih, Kanjeng Ratu.
Ratu Brangga mengutusku untuk minta bantuan.
Dari Keraton Segoro Kidul.
Apa yang terjadi? Siapa yang melawannya?
Ada seorang manusia tahanan kami.
Dan kami berusaha untuk berperang melawannya.
Hanya satu orang?
Betul, Kanjeng Ratu. Ratu Brangga Belanda memiliki
Kekuatan dari sang penguasa langit.
Gusti Prabu Akasa.
Kekuatan penguasa langit.
Sepertinya aku mengenali manusia itu.
Baik, Kanjeng Ratu.
Ada apa ini, Kanjeng Ratu?
Aku dengar kita harus membantu Selolumutan untuk berperang.
Jaka Tarub mengamuk, Cundomanik.
Apa sebaiknya kita perlu membawa lampor, Kanjeng Ratu?
Tidak perlu, biar aku yang menanganinya.
jangan lupa untuk berlangganan
hal ini saya bersarankan
Iya.

Aku.
Aku

Apa kamu mengenalnya?
Siapa sebenarnya manusia itu?
Kenapa dia bisa memiliki kekuatan Romoko?
Akan aku jelaskan nanti, Ratu Brana.
Lebih baik kita lumpuhkan dia terlebih dahulu.
Lapor Kanjeng Ratu.
Berdasarkan mata-mata kita.
Ratu Kidul saat ini sedang berada di Selolumutan.
Dia berada di Selolumutan. Hmm.
Ratu Brangah meminta pertolongan kepada
Keraton Segoro Kidul, Kanjeng Ratu.
Tapi Tapak Musti dan Senopati Cundomanik juga ada di situ.
Bodoh sekali Nawang Wulan itu.
Itu berarti istana dia sedang kosong sekarang, Waskol.
Ini kesempatan untuk kita, Waskolo.
Kesempatan untuk kita menyelesaikan urusan.
Siapkan bala tentara pasukan demit.
Kita berangkat sekarang.
Baik, Kanjeng Ratu.
Sebenarnya apa hubungan kamu dengan manusia itu, Ratu Kidul?
Lebih baik kita keluar dulu dari sini, Ratu Brangga.
Akan aku jelaskan semuanya kepadamu.
Budaksari, kembalikan dia ke penjara.
Akan kubicarakan hukuman kepada dia nanti.
Demit, serang mereka.
Ini adalah kesempatan besar untuk kita, Waskolo.
Para dedemitku, ayo kita serang mereka.
Jadi, begitulah ceritanya Ratu Brangga.
Sekali lagi aku minta maaf.
Aku benar-benar tidak tahu kalau Jaka Tarub itu.
Itu semua hanyalah masa laluku.
Sekarang Jaka Tarub sudah memiliki kehidupan baru.
Itu semua bukanlah salahmu.
Terima kasih atas pemakluman Ratu Kidul.
Tapi peraturan adalah tetap peraturan.
Aku akan tetap tahan Jaka Tarub di sini.
Karena dia sudah merusak keratonku.
Aku akan membicarakan hukuman yang akan kujatuhkan kepada dia nanti.
Kalau Ratu Kidul berkenan.
Aku akan mengadakan sidang.
Silahkan Ratu Brangga.
Terima kasih, Ratu Kidul.
Tapi.
Ratu Kidul belum menjawab pertanyaanku.
Bagaimana Jaka Tarub bisa memiliki kekuatan Romoku?
Aku juga sangat ingin mengetahuinya.
Ratu Brangga bisa melihat sendiri.
Kekuatan itu tidak cocok di badannya.
Jaka Tarub tidak bisa menguasai dirinya.
Itu akan bahaya bagi siapa pun.
Kamu benar sekali, Ratu Kidul.
Aku.
Aku merasakan ada sesuatu.